Wow, seru banget ya kayaknya ngelihat tadi ada top throwback hits, ada lagu-lagu lama yang bertengger di
Kita tinggal milih nih siapa yang akan jadi pemenangnya nanti tanggal 26 Februari.
Tapi untuk membahas soal Billboard Indonesia Music Awards ini perdana di Indonesia.
Ada lagi satu ajang penghargaan untuk insan musik di Indonesia.
Kita bergabung ada di Studio 3 CNN Indonesia, ada Aldo Sianturi, CEO dari Billboard Indonesia.
Baik, kabarnya baik.
Kabar baik sekali, kayaknya lagi ribet ya nih.
Lagi seru banget.
Lagi seru banget nih.
Tapi kalau ngomongin soal Billboard Indonesia Music Awards, ini kita pernah ngomongin tahun lalu bulan Oktober.
Start di sini.
Startnya di CNN Indonesia waktu itu ngomonginnya soal top 100.
Jadi dimulai dengan tanggal lagu, kemudian sekarang punya malam puncaknya untuk mengapresiasi para musisi Indonesia ini.
Tapi apa yang membuat Billboard Indonesia sepertinya ini jadi urgensi kita harus bikin ini nih.
Kita harus bikin acara penganugerahan untuk musisi Indonesia.
Memang selama ini melihatnya.
Apresiasi di Indonesia seperti apa?
Ya, apresiasi Indonesia cukup bagus.
Tapi it's time juga buat kita dari music business landscape ini untuk memberikan penghargaan.
Jadi penghargaan itu bukan cuma satu kali setahun.
Lebih banyak penghargaan, lebih termotivasi musisinya.
Jadi apa namanya ya, semakin banyak penghargaan semakin kita bisa berlaga lah ya ke dunia internasional juga.
Dan tadi bahwa refleksi dari tanggal lagu tersebut.
iya betul dan tadi bahwa refleksi dari tanggal lagu terakhir ya
Paling tidak banyak sekali satu komunikasi baru yang akan tercipta.
Dari sini gitu, baik dari penggemar, kemudian.

Bahas soal Billboard Indonesia yang sekarang punya apa namanya penganugerahan.
Penghargaan untuk insan musik Billboard Indonesia Music Awards 2020. Masih.
bahkan tadi nominasinya ada tiga belas
nanti kita akan breakdown lagi tapi usai jeda kita akan ngobrol lagi sama bang aldo syanturi
Karena semua genre masuk, terus tidak.
Baru artinya tidak hanya yang punya rilis di 2019, tapi yang throwback, bahkan yang mungkin anak-anak zaman now nggak tahu nih, nggak pernah dengar.
Tapi masuk di sini.
Sebetulnya apa faktor ketika membuat keputusan ini?
Keputusan ini didatari oleh sebenarnya dari bentuk dasar, yaitu dari Billboard Top 100 tanggal lagu.
Di mana kami memutuskan bahwa semua lagu dan semua aliran musik itu terakomodir di situ.
Kecuali bahasa Inggris seperti itu.
Nah, jadi menarik sekali ketika kita melihat hasilnya seperti itu bahwa tadi ada yang benar-benar bahela gitu ya.
Contohnya ada Panbers di
Ada Panbers, kemudian di throwback tadi ada Berharap Tak Berpisah.
Ini anak-anak Senoparty ya.
Terus ada Dan Sheila on Seven, ada Kangen Dewa 19, Kecewa BCL, Kenangan Terindah.
Samson loh, ini lagunya Samson zaman dulu ya.
Kemudian Manusia Bodoh ada band.
Dan itu menunjukkan refleksi.
Dari music market di Indonesia bahwa memang sampai saat ini lagu tersebut itu bisa memberikan satu statement dari sisi musikal seperti itu.
Artinya industri musik Indonesia nggak pernah mati sebetulnya.
Nggak pernah, nggak akan pernah.
Tidak akan pernah mati.
Tapi kalau tadi menyentil Bang Aldo bilang, nggak ada bahasa Inggris.
Tapi yang menarik di sini justru di top social artist.
Ada Agnez Mo dengan Diamonds dan juga ada Rich Brian dengan 100 Degree.
Karena itu berbeda, karena itu satu hal dari social media.
Jadi Risetnya dari Twitter, Facebook, Instagram seperti itu.
Dan Rich Brian sendiri itu memang masuk ke dalam tangga lagu karena dia diawali dengan Tua.
Jadi pun ada bahasa atau kalimat Indonesia sedikit.
Baku dan tidak baku yang penting itu bahasa Indonesia.
Masuk ke tangga lagu ya, bisa masuk ke tangga lagu.
Oke, menarik sekali.
Terus juga ada beberapa nama yang kayaknya mungkin ada di lima nominasi, ada di banyak nominasi.
Di Cinta Luar Biasa, Hanya Rindu ini juga.
Karena kalau kita lihat dari top 100-nya Billboard, tangga lagunya Billboard nih ya.
Andmesh ini cukup sering menduduki peringkat 1, 2, 3, bahkan lagunya berderet.
Wow, itu memang fenomena sih, fenomena.
Jadi Andmesh dan Judika itu tidak pernah lari dari lima top teratas gitu loh.
Dan memang kita juga cek ke market, ke kanan dan ke kiri.
Semua orang memang saat ini menyanyikan lagu tersebut.
Oke, memang lagi hits ya.
Tapi kalau dari Billboard Indonesia sendiri deh Bang Aldo, melihat kita tahu Billboard Music Awards sudah sangat luar biasa.
Belajar banyak harusnya kita dari itu.
Apa yang bisa kita pelajari?
Sebenarnya yang pertama adalah bagaimana musisi taking advantage dari kegiatan ini.
Mengambil keuntungan, mengambil sikap terbaru bahwa tidak ada sebenarnya kata pensiun di musik.
Jadi paling tidak semua harus mengikuti model the new music industry hari ini.
Di mana tadi bahwa sangat jelas saat ini statistik dan figure itu juga menempel dengan perjalanan mereka.
Kemudian dari sisi sound juga bahwa mereka harus tadi bisa memiliki satu kemampuan yang menarik meracik antara analog dengan digital yang baru gitu.
Kemudian mereka juga punya satu audiens yang
Yang harus mereka fokus yaitu zillennial market.
Karena marketnya sebenarnya di musik tidak berubah, tapi audiensnya yang berubah.
Itu kenapa banyak sekali di sini dari layanan digital kalau nggak salah ya?
Iya, karena sejak 8 tahun terakhir ini adanya digital platform itu membuat ada satu discovery time yang cukup panjang bagi zillennial market.
Sehingga mereka ketika masih kecil ditimang-timang, mereka itu dengar lagunya Mas Didi Kempot gitu loh.
Mereka denger lagunya Sheila.
mereka dengar lagunya zillennial
Mereka dengar lagunya Reza.
Ya kan seperti itu.
Jadi paling tidak lagu-lagu tersebut bawah sadarnya sebenarnya terefleksi sampai hari ini.
Anak zaman sekarang dengerinnya Andmesh.
Ya, anak sekarang.
Ada Andmesh Kamaleng langsung di sambungan telepon kami.
Bergabung di CNN Indonesia.
Pertama-tama saya harus ucapkan selamat dulu untuk Andmesh.
Masuk jadi lima nomina lima.
Nominator ya dalam Billboard Indonesia Music Awards.
Ya. Terima kasih, terima kasih.
Kita tahu Nmes Kameleng ini sudah mendapatkan banyak penghargaan termasuk di luar negeri.
Baru-baru ini bahkan dapat mama ya.
Nah, kalau melihat penghargaan atau apresiasi musik di tanah air ini seperti apa sih?
Kalau Ame sendiri ngeliatnya ya makin ke sini.
Penghargaannya lebih ke kemarin.
Dapat juga AMI Award kan itu.
Sekarang ini untuk anak-anak baru seperti Andmesh sih lebih termotivasi dengan adanya penghargaan.
Apalagi nanti Billboard Indonesia Mass masuk ke 5 nominasinya itu luar biasa banget.
Ini membuktikan bahwa kita yang anak baru tuh juga bisa bersaing gitu loh.
Jadi musisi-musisi yang lebih dulu, lebih senior bisa bersaing juga dengan anak anak baru yang punya karya luar biasa.
Sih udah bangga banget.
Nggak salah ya kalau Andmesh Kamaleng The Rising Star nih judulnya.
Tapi kalau ngomongin soal tadi anak-anak zaman sekarang yang cinta luar biasa banget sama Andmesh nih, sama lagu lagunya dan karya-karyanya.
Kalau kita lihat nominasinya ini kebanyakan ada di nominasi yang berkaitan dengan digital.
Tapi selama ini strategi Andmesh untuk memasarkan karya Andmesh sendiri.
Memang berfokus pada digital atau seperti apa?
Iya benar. Jadi sedikit cerita, Cinta Luar Biasa itu sama sekali nggak pernah promo di TV.
Tim yang benar-benar tulus membuat sebuah karya.
Akhirnya nggak pernah sekalipun promo di TV.
Bahkan lagunya udah sampai berapa puluh juta baru.
Baru ada yang undang karena tahu lagu Cinta Luar Biasa itu.

Oke, ini nanti aku harus tanya, di sini ada Bang Aldo Sianturi dari Billboard Indonesia.
Nanti Andmesh akan ikut.
Nanti Andmesh akan ikut dalam malam puncak perayaan Billboard Indonesia Music Awards.
Akan jadi salah satu pengisi acara ya.
Oke. Andmesh ada ini nggak sih?
Ronaldo ternyata.
Kita udah dari tadi ngobrolin dirimu di sini.
Tapi punya prediksi nggak sih atau mungkin optimis gitu?
Bisa memenangkan.
Kategori yang mana?
Kalau optimis sih ada sih.
Cuman Anies bersaing dengan orang-orang yang luar biasa.
Ya masuk nominasi aja udah bangga sih bisa bersaing dengan orang luar biasa.
Kalau misalkan dapat ya itu benar-benar bonus sih dari Tuhan sih kalau manis.
Oke, Andmesh boleh dong bocorin ke teman-teman atau ke para penggemarnya di CNN Indonesia.
Ini kan biasanya kita tahu karya-karyanya pop ballad ya.
Ini tahun 2020 udah ngasih kejutan.
Masuk di 5 nominasi Billboard Indonesia Music Award.
Ada kejutan apa lagi selanjutnya?
Kalau di tahun 2020 ini Andmesh bakal merilis single lagi.
Single itu diambil dari lagu-lagu yang di albumnya Andmesh yang belum dirilis music videonya.
Terus Ernest juga pengen bikin lagu buat orang di tahun ini.
Terus lagi bangun mini studio untuk bisa jadi ala ala produser mini lah.
Oh iya, ala-ala produser enggak dong ya, pasti produser hebat nih ya.
Udah apa namanya memenangkan penghargaan di mana-mana.
Well, terima kasih banyak Andmesh Kamaleng.
Semoga bisa mendapatkan penghargaan dari Billboard Indonesia Music Awards.
Kita tunggu nanti Februari ya.
Dadah Om Aldo, dadah semua.
Lagi tour ke mana-mana sekarang.
Lagi apa namanya?
Memasarkan karya.

Nah, kalau lihat banyak banget artis-artis yang bersinar.
Pusing gak sih ketika milih nominasi?
Jelas gitu ya.
Maksudnya melihat dari data.
Kan pasti nggak mungkin jauh-jauh gitu.
Dan menariknya bahwa memang tetap ada perbedaan gitu ya.
Tetap ada satu, karena datanya yang kita kumpulkan itu kan dari Februari 2019 sampai Desember.
Jadi paling tidak kita melihat spike-nya.
Mana yang masuk ke nominasi, radar nominasi seperti itu.
Nah, dari 13 nominasi.
Satu nominasi ada 5 masuk lagi ya, apa namanya, nominator.
Ini nanti dipilihnya oleh.
Votingnya dari kapan sampai kapan nih, Bang?
Dari tanggal 20 Januari dibuka sampai tanggal 20 Februari.
Jadi ada waktu satu bulan.
Di mana semua mulai sekarang bisa berpartisipasi untuk melihat sebenarnya menetapkan mana sebenarnya.
Karena ini suara suara kita bersama.
Oke, ada juga satu kategori yang sangat menarik, Lifetime Achievement Award.
Ini dia nih. Ini yang ditunggu-tunggu untuk kita semua bisa itu tadi bisa merayakan selebrasi ya, sesuatu hal yang lifetime sebenarnya.
Nanti akan disampaikan.
Nanti akan disampaikan, masih off the record, masih rahasia ya.
Harus ada misteri ilahi.
Tapi seru banget kalau ngomongin soal Billboard Indonesia karena ini baru banget 2018 ada di Indonesia.
Dan serunya kita masuk di tahun 2020 di mana ini akan menjadi tahun konser Indonesia gitu loh.
Jadi paling tidak tadi lagu-lagu ini pasti akan menjadi satu perayaan yang asik sekali nanti di live performingnya musisi ini masing-masing.
Oke, bahkan juga sebelumnya Billboard Indonesia bikin konser ya kemarin. Betul. Di SCBD.
Betul, ada Kunto Aji, ada Sal Priadi.
Itu pun dasar dari tangga lagu tersebut.
Iya, karena memang satu hal kita melihat bahwa musik itu untuk didengar gitu loh.
Dan tempat itulah menjadi satu tempat yang sakral untuk musisi-musisi tadi yang mereka jadi bukan cuma melihat namanya just sederhana itu.
Melihat namanya di dalam tangga lagu, tapi paling tidak tadi, oh ternyata Billboard itu memperlakukan musisi itu paling tidak dengan cara yang berbeda.
Setuju. Memperlakukan musisi dengan cara yang berbeda.
Jadi tidak apa namanya, benar musik itu tidak lekang oleh waktu.
Nggak hanya dari tahun kemarin aja.
Karena dari sisi musisi yang kekal itu perbedaan.
Yes. Tapi kalau karena waktu yang terbatas nih.
Saya harus tanya nih, ini pertanyaan terakhir. Padahal saya gemes pengen nanya yang banyak.
Saya harus tanya, harapan dari Billboard Indonesia Music Awards ini seperti apa sih, Bang? Artinya melihat antusiasme masyarakat yang begitu tinggi.
Musisi-musisinya pun semua mengapresiasi adanya Billboard Indonesia Music Awards. Tapi ke depannya akan seperti apa?
Ya, kita nggak bisa ngarang masa depan, tapi paling tidak harapannya yang pertama adalah masyarakat Indonesia memiliki satu awareness baru.
Bahwa ada satu media brand gitu, music yang di Indonesia ini yang tadi berbicara lebih tentang musik yang selama ini asumsinya adalah musik mati karena pembajakan.
Musik stagnan apa semua. Padahal tidak sama sekali gitu loh. Kita memberikan satu wake up call yang volumenya kencang sekali kepada semuanya bahwa look, musik itu sebenarnya dari kita untuk kita semua gitu loh.
Yes. Saya jadi semakin optimistis nih musik Indonesia bisa semakin berkembang ke internasional karena kita tahu Indonesia musiknya sempat mati suri lah ya.
Zaman-zaman dulu. Tapi sekarang semakin ditambah ada Billboard Indonesia di tahun
Kayaknya semakin terdengar karya-karya.
Rasio aja sekarang seimbang nih.
Ini apa? Bye bye streaming data?
Iya, dan yang saya tunggu sebenarnya kelanjutannya adalah musik tradisional naik.
Balik lagi, kalung emas Didi Kempot, ya kan?
Betul, seperti itu loh.
jadi kita harus jaga fenomena
Dawet gitu kan.
Pokoknya kita harus jaga fenomena ini, harus bangga dengan karya-karya lokal. Dan terima kasih banyak juga Billboard Indonesia.
sama sama terima kasih
Memberikan banyak apresiasi untuk musisi Indonesia ditambah dengan Billboard Indonesia Music Awards.
Kita tunggu nanti siapa Lifetime Achievement Awards-nya pemenangnya.
harus dateng ya nanti
Oke, terima kasih banyak, Bang Aldo.